ES, bidan sebuah klinik di Dusun Panggang Lele, Kecamatan Kalipare, Kabupaten Malang, Jawa Timur,
Menjadi korban aksi pembakaran. ES dibakar di klinik tempat ia bekerja pada Senin siang.
Hingga mengalami luka pada bagian kepala dan punggung. Warga yang mendengar teriakan korban.
Langsung memberikan pertolongan. Ada teriakan, aduh, aduh gitu kan. Saya apa ini? Gitu. Terus kemudian.
Semakin lama semakin keras, semakin keras dia keluar sini. Aduh, tolong mas, tolong mas. Nah, dia udah kebakar sini. Keluarga mengaku
Sebelum peristiwa ini terjadi, tak ada kejanggalan perilaku Bidan ES. Tak anggap nggak ada apa-apa masalah.
Kan anu apa ngarane iku? Terus lek ana masalah kok bareng terus mendino, metu ya wong loro, buka.
Bersama apa jenenge iki lho, ngabuburit ya wong loro setiap sore no. Polisi sudah memanggil sejumlah
Orang untuk diperiksa.
Terkait kasus pembakaran ini. Polisi juga berusaha mengumpulkan bukti rekaman CCTV di sekitar lokasi.
Karena di dalam klinik tempat Bidan S bekerja tak dilengkapi kamera pengawas. Dari rekaman CCTV,
Polisi sudah mengidentifikasi kendaraan dan ciri-ciri pelaku. Sudah kelihatan siapa si.
Kendaraan yang digunakan pelaku ini sudah teridentifikasi, cuma kita belum bisa menyampaikan.
Belum terlihat secara jelas plat motornya berapa dan hal lain sebagainya berapa, tapi.
Insya Allah dalam 2-3 hari ini akan segera terungkap siapa pelakunya. Akibat kejadian ini, ES
Malang, Jawa Timur.